Dari Pamekasan, Madura, menolak ditilang, seorang pengendara berusaha menyuap seorang petugas lalu lintas dengan memberikan uang sogokan Rp40.000.
Namun petugas dengan tegas menolak dan tetap memberikan tilang kepada pelanggar.
Karena malu, pelanggar justru mengajak petugas foto bersama.
Kejadian upaya sogokan kepada petugas lalu lintas ini terjadi di Simpang 3 Garuda, area Monumen Arek Lancor, Pamekasan.
Saat Satuan Lantas Polres Pamekasan tengah melakukan pengamanan arus lalin.
Pengendara yang berboncengan tanpa menggunakan helm ini berusaha menyogok petugas saat dimintai keterangan untuk penulisan data surat tilang.
Pelanggar tersebut berusaha menyelipkan uang sejumlah Rp40.000 di balik jok motor milik petugas.
Namun, petugas dengan tegas menolak dan mengembalikan uang tersebut.
Waktu saya tanya nama dan alamatnya.
Mereka mengasihkan uang diselipkan di kendaraan saya.
Oh, ini doang.
Kembalikan aja.
Nyamannya sekarang, Mas.
Mas, tadi mau ngasih uang ke bapaknya ya?
Gak pakai helm temannya.
Pengendara yang malu akibat upayanya menyogok ditolak mentah-mentah petugas.
Akhirnya tetap ditilang dan diminta untuk tidak mengulangi lagi.
Usai ditilang, pelanggar tersebut justru mengajak petugas untuk foto bersama.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan.